Lebaran tahun ini, Kereta Api Indonesia saat ini sudah menyiapkan sekitar 3,5 juta tiket untuk masa angkutan Lebaran.
Neurolog Sri Utaminingsih menyatakan orang tua yang aktif menari.
Perawatannya tidak begitu maksimal kelihatan.
Ya, ini sebelum kita masuk ke episode pertama kita, kita umumin dulu, Chan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tangerang Selatan, Banten.
Buat mandi, buat nyuci, buat ngepel.
Tapi kan udah tua banget gitu loh.
Apa namanya, solusi terhadap persoalan ini.
Dan protein nabati dari kacang hijau.

Nah, bagaimana di tempat dan taman wisata misalnya?
Selama ini kan banyak sekali yang mendiskreditkan presiden.
Soalnya kalau kebanyakan Abo lihat rosternya tahun lalu itu di CLS kan kebanyakan anak BBM ya kok ya?
Hati-hati juga DM nya kalau dibuka linknya nanti link yang Google Drive lagi gitu gitu lagi salah.
Jadi dunia balap ini pasti akan semakin maju gitu.
Dibakar seharian, kemudian di hari kedua dibiarkan mendinginan.
Oh iya iya, tahu Kurdi, Kurdi tahu.
Soal signifikansi gerakan seperti ini terhadap.
Kalau belum coba baju langsung dari kain tenun Sumba Timur ini.
Bulir beras hitam mengkilap dan berukuran lebih panjang.
Mei, apalagi yang dilakukan oleh Yayasan Konservasi Indonesia?
Kalau telat mungkin ya seminggu sekali telat nggak apa-apa lah.
Di mana untuk mengetahui gambaran dari situasi yang terjadi saat itu.
Ataupun lokasi diselenggarakannya Krui Pro 2022 ini adalah ombak kirinya yang panjang dan juga tinggi.
Mungkin orang orang yang mau tanda tangan ini.
Jadi sebetulnya kalau itu lapor, lapornya kan baru, kita baru dapat laporan sekarang bahwa dulu nggak lapor kan karena.
Biak memiliki pesona alam yang masih terjaga.
Banyak kasus itu juga sebenarnya bisa dilihat pada saat kehamilan gitu.
Dan jangan lupa, kita produksi batu bara kita 900 juta.
Dan mana yang akan kita tidak boleh lepas setelah hasil akhir.
Namanya si Remo biasanya dipakai banget buat tunggang.
Maka pasti terjadi kelangkaan.
You can have a problem with an acute overdose, but for the most part, they're reasonably safe when prescribed for a broken leg.
Kemudian harga gabah hari ini itu angkanya sekitar Rp7.000 sampai dengan Rp7.500.
Gulanya juga dikasih daun pandan.
Sebagai contoh, di luar negeri itu orang jarang berobat malam hari.
Menunjukkan partikulat meter 2,5 atau partikulat mikron yang ukuran terkecil 2,5.
Cuman untuk beberapa daerah itu masih belum terjangkau untuk dapat bantuan makanan.